Februari mendatang. Pengundian tim yang akan berlaga pada babak perempat final yang menggunakan
Sistem gugur tersebut akan dilakukan PSSI di Jakarta pada Selasa ini. Yogi Prayoga, CNN Indonesia.